Senin pagi, kecelakaan dua kendaraan antara mobil berplat Polri dan mikrobus terjadi di tol layang MBZ.
Kilometer 14 Kota Bekasi, Jawa Barat.
Mobil Fortuner berplat Polri yang datang dari arah Karawang menuju Jakarta.
Tiba-tiba menabrak mikrobus yang berada di depannya hingga menyenggol median jalan.
Akibat kecelakaan, kedua kendaraan rusak dan penumpang menderita luka ringan.
Dari keterangan sementara, sopir Fortuner mengaku mengantuk sehingga menabrak kendaraan.
Kasat Lantas Polres Metro Bekasi Kota membenarkan.
Mobil Fortuner yang terlibat kecelakaan adalah mobil dinas Polri milik Polda Jawa Barat.
Yang biasanya digunakan Karolog Polda Jabar.
Sementara terkait plat dinas Polri yang sempat berganti plat sipil.
Kasat Lantas jelaskan mobil Fortuner tersebut memang memakai double plat nomor antara Polri dan plat sipil.
Kami juga sudah mengamankan STNK kendaraan dinasnya.
Jadi itu mobil dinas. Mobil dinas.
Saat terjadi benturan dengan kendaraan di depannya itu.
Jadi plat dinasnya itu terlempar.
Sebenarnya dia pada saat dan sebelumnya itu memakai plat dinas, memang mobil dinas seperti itu.
Mobil dinas Polri milik Polda Jabar menabrak mikrobus di Tol Layang MBZ.
Diduga sopir mengantuk saat kejadian.
Apakah ada sanksi atau laporan hukum terkait mobil Fortuner milik Polda Jabar yang menabrak mobil mikrobus?
Kita tanyakan ke Kasat Lantas Polres Metro Bekasi Kota AKBP Yugi Bayu Hendarto.
Selamat sore Pak Yugi, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Bisa kembali dikonfirmasi siapa pengemudi yang berada di mobil Fortuner ini sehingga menyebabkan kecelakaan di jalur MBZ?
Baik, Mbak Cynthia, kami luruskan dulu.
Kami kenalkan, kami Ibtu Suwandi sebagai Kanit Gakum Laka Lantas Polres Metro Bekasi.
Di TKP, bodi depan.
Membentur bodi sebelah kiri kendaraan jenis mikrobus.
Setelah terjadi kecelakaan tersebut, kendaraan mikrobus melintir ke kiri kemudian ke kanan membentur pagar pembatas jalan.
Akibat yang ditimbulkan dari kejadian tersebut, kedua kendaraan rusak dan pengemudi dan penumpang kendaraan mikrobus luka ringan.
Apakah pengendara atau sopir Fortuner tersebut merupakan anggota dan adakah sanksi terkait dengan kecelakaan ini?
Setelah kami lakukan pemeriksaan interogasi.
Pengemudi adalah anggota Polda Jawa Barat.
Kemudian kalau bicara masalah sanksi hukum.
Kami dalam hal ini masih menindaklanjuti.
Penanganan tentang laka lantasnya, Mbak Cynthia.
Sejauh ini sudah seperti apa penanganannya?
Hasilnya adakah hasil terbaru?
Hasil perkembangan terbaru, intinya pada penjelasan.
Pengemudi kendaraan Fortuner tersebut itu mengalami ngantuk sehingga out of control.
Lalu bagaimana dengan plat double?
Kalau tadi sempat diinformasikan bahwa plat ini terpental.
Betul, setelah kami olah TKP, Mbak Cynthia.
Kendaraan tersebut berplat kendaraan Polda Jawa Barat.
Namun pada bodi depan setelah terjadi benturan.
Keterangan pengemudi itu jatuh terpental.
Sehingga di situ terdapat nomor kendaraan plat biasa itu Mbak Cynthia.
Kalau sejauh ini dari mobil yang sempat tertabrak oleh mobil Fortuner tersebut,
Betul, betul. Jadi di sini laporan.
Kami menangani perkara ini dari penyerahan limpahan dari PJR.
Korlantas Polri. Kemudian untuk penanganan lebih lanjut,
Tentang perkara pidana kita lalu lintas.
Karena wilayah hukum Polres Metro Bekasi Kota, kami tangani, Mbak Cynthia.
Wilayah Polres Bekasi Kota, Mbak Cynthia.
Singkat saja, Ibtu Suwandi, apakah anggota polisi yang membawa kendaraan Fortuner itu saat ini sedang didalami?
Apakah berada di Polres Metro Bekasi atau seperti apa? Singkat saja.
Kemarin sudah kita minta keterangan, kemudian ketiga belah pihak di situ mengambil jalan mediasi musyawarah keluargaan.
Kemudian dari pihak mobil Fortuner bertanggung jawab memperbaiki.
Kemudian dari pihak si pengemudi maupun dengan pihak mobil mikrobus tersebut.
Mengajukan rawat kendaraan untuk diperbaiki ke daerahnya, Mbak Cynthia.
Untuk pengemudi tetap kita pulangkan, Mbak. Kita pulangkan.
Fortuner berikut mobil mikrobus, Mbak Cynthia.
Ibtu Suwandi, yang menjadi pertanyaan adalah
Ketika pengemudi merupakan anggota polisi.
Apa yang menjadi penyebab mobil Fortuner tersebut melakukan salip jalan di bahu jalan?
Yang kita tahu jalur MBZ itu cukup rentan akan kecelakaan.
Baik, Mbak Cynthia. Ini kami masih dalam proses penyelidikan, Mbak Cynthia.
Kami masih melakukan penyelidikan, masih pendalaman tentang pengambil lajur sebelah kiri.
Kemudian hingga terjadi lalu lintas tersebut, Mbak Cynthia.
Baik, terima kasih.
Ibtu Suwandi, Kanit Laka Lantas Polres Metro Bekasi sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Selamat sore Mbak Cynthia, terima kasih Mbak Cynthia.